Belantara hidup ini.
Begitu indah kupijak.
Di sini aku merangkul sahabatku.
Kupeluk bidadari cintaku.
Jangan hadapkan aku pada kata memilih.
Karena sahabat atau cintaku.
Emang keluarga gua apa?
Sekarang mau pulang.
Gak ada, Bang.
Jangankan buat bayar ojek, Bang.
Buat beli lidi-lidian aja nggak cukup, Bang.
Nggak ada duit gua.
gue mau cari pundak pundak perubahan lain
Nah, nasib gua gimana dong, Bang?
Tanya sama nasib lu.

gak ada duit gue
dapet roman aja
Ih, diri.
Mama lagi di jalan kali ya?
Makanya gak bisa angkat telepon.
Bob, lu kenapa, Bob?
Habis man, ludes man, digondol sama penipu.
Habis dirampok.
Kasihan sekali nasibnya.
Eh, tanyain sekarang dia ada di mana?
Bob, sekarang lo ada di mana?
Gua ada di.
Di daerah Dirgantara, Man.
Nyebut gua man.
Gua takut ada nenek gayung, Mang.
Yaudah Bob, sekarang lo tenang ya.
Ini kebetulan gue lagi sama anak-anak nih.
Lagi di jalan nyariin lo.
Ada Darren sama Carlo.
Nggak mau gua sama Aderan.
Buah aren dicampur jamu.
Gue nggak mau.
Boleh, nggak boleh kenapa?
Pokoknya nggak mau.
Emang kata dia lagi di mana sekarang?
Dia ada di Dirgantara.
Dia minta kita jemput soalnya duitnya habis.
Kita ke sana sekarang.
Gue gak boleh bawa lo.
Ko sabar dulu.
Mungkin de pu hati masih sakit, ya. Ko mengerti.
Lah. Ya udah kalau gitu ntar gue di depan turun aja deh.
Gue juga gak mau kalau misalnya keberadaan gue.
Malah buat Bobby tambah emosi.
Gue duluan ya.
Ingat ya, kalau misalnya ada apa-apa.
Lu jangan ragu untuk hubungin gue ya.
Darin tuh kasihan sekali.
Mau jujur tapi takut dimusuhin sama Bobby.
Kalau gue juga.
Juga terus terang tentang gue jadian sama Wulan.
Apa reaksi Sam bakal kayak gini juga ya?
Aduh, gimana nih kembaran?
Gua sama teman-teman gua belum datang juga.
Aduh, perut gua udah dangdutan.
Masa gua tidur di sini ya?
Di sini nggak ada kipas angin gue yang gede-gede kayak di rumah.
Hari Lebaran banyak tamu.
Kembaran kita akhirnya bertemu.
Apa, Man? Apa? Kasih tahu gua, Man. Kenapa lu kenapa?
Gue nggak bisa nafas.
Mau ntar anak orang.
Ko bener dirampok kah?
Iya, ATM gua udah semua isinya, Kar.
Yaudah lah, udah gak apa-apa ya.
Yang penting lo selamat, duit itu bisa dicari.
Masalahnya yang di dalam ATM itu.
Juga banyak duit kas anak-anak.
Ya, duit gua juga.
Lu masih ingat orangnya nggak?
Masih inget sih.
Nah, ntar deh gue gambarin dulu deh.
Sejak kapan gue bikin tergambar?
Bye.
Udah lah, udah.
paling nanti kita pulang aja ya
Ya.
kita pulang aja ya
Udahlah, nanti aja yang lain dibicarakan.
Maksud lo bicara sama yang lain?
Itu sudah aku tahu siapa maksud.
Bolak balik mulu lu.
Sekali lagi ngomong bolak-balik lu.
Gua jadi mie tek-tek lu rambut lu.
bolak balik kesel kan lo jadi segi gue nih
Makasih ya Carlo, Roman.
Kalian memang itu emang the best lah pokoknya lah.
Sahabat yang terbaik gue dalam hidup gue.
1000 kali lebih baik.
Daripada si Darren tuh.
Masa gue udah jelas-jelas deketin Gina?
Mentang-mentang lebih ganteng dari gua.
Harus dapet yang cantik.
Biar kayak Beauty and the Beast.
Ya, tapi kau jangan asal tuduh juga.
Kau harus dengar dari penjelasan.
Ada pita diikat palu.
Mendingan kita pulang dulu. Ah.
Darren nggak perlu penjelasan pokoknya.
Gak mau gue dengerin penjelasan Darren.
Baru kita ke sini buat apa?
Kok dia jadi pulang duluan?
Merangkul sahabat.
Jangan hadapkan aku pada kata memilih.
Karena sahabat atau cintaku.
Keduanya begitu berarti.
Jangan sampai ada yang terlukai.
Gue bilang aja ya sama Samuel soal gue sama Wulan. Tapi kalau urusannya kayak Bobby.
Sama Darren gimana ya? Sam! Sam. Kenapa, Wan? Ini ada yang mau gue ceritain sama lo. Cerita apaan? Kemarin itu.
Gue kasih tau ya.
Gue gak punya hak untuk ngelarang lo.
Dan lo gak perlu izin-izin lagi sama gue.
Udah gak peduli.
Serius lah, masa gue bohong sih.
Jadi nyokap lo beneran hamil?
Ya gitu deh.
Kok bisa ketahuan? Gimana ceritanya?
Iya, jadi kemarin tuh.
Dan untungnya ada Samuel di situ.
Kok bisa ada Sam?
Oh iya, jadi ceritanya gini.
Nyokap gue tuh lagi di cafe Mozaik.
Dan pas dia mau pulang.

Alhamdulillahnya di situ ada Sam.
Akhirnya Sam cekatan buat bawain nyokap gue ke rumah sakit.
Untungnya ada Sam ya.
Ada yang bantuin jadinya. Iya.
Yaudah yuk kita ke kelas.
Jadi si Sam bohongin gue.
Kayak lebay gitu lah. Gitulah.
Lo.

Harus kasih tau dia kalau gue udah jadian sama Wulan.
Gue gak mau.
dibenci lagi sama gue
Gue.
Roman udah datang belum ya?
Gue cek aja deh ke kelasnya.
Gue mau minta penjelasan kenapa semalam dia susah banget ditelepon.

Oh, yaudah gue temenin aja.
Lu duluan aja.
Iya, gue duluan ya.
Eh, tumben banget lo kok pendiam kayak gini sih?
Lo kenapa?
Orang gue biasa aja.
Oh ya, by the way, gimana kemarin ngedate sama Uri?
Ya, gitu deh.
Cantik gak anaknya?
Gue kasih tahu nggak ya sama Karin kalau sebenarnya Wuri itu adalah Wulan?
Dan semalam gue udah jadian sama Wulan.
Itu mata lu kenapa?
Mata apaan sih?
Itu mata lo kok agak biru sih?
Enggak, biru apaan sih, Man?
Apaan sih, gak ada.
Lo jangan tutup-tutupin dari gue deh.